Komisi Hukum DPR menggelar rapat kerja dengan Jaksa Agung untuk membahas sejumlah isu strategis.
Di antaranya terkait pelaksanaan pilkada serentak yang berpotensi menimbulkan masalah hukum.
Selain itu, kejaksaan tetap berkomitmen menunda proses hukum kepada calon kepala daerah.
Jaksa Agung Muhammad Prasetyo membeberkan soal perjanjian kerjasama kejaksaan.
Dengan Kemenkeu untuk pengawalan dalam pengadaan barang dan jasa dan penyelenggaraan lelang barang sitaan negara.
Selain itu, Jaksa Agung juga membeberkan soal perjanjian kerjasama antara KPK, Polri, dan Kejagung.
Dalam rapat, Jaksa Agung kembali menegaskan komitmen kejaksaan untuk menunda proses hukum.
Terhadap calon kepala daerah yang maju pada pilkada serentak dua ribu dua puluh.
Kejaksaan beralasan penundaan ini agar proses demokrasi berjalan lancar.
Tanpa ditunggangi konflik kepentingan antar calon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita sekalian.
Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Kita langsung bergabung dengan koresponden Rifana Pratiwi di gedung DPR.
Rifana, apa saja poin rapat kerja Komisi Hukum dan Jaksa Agung hari ini?
Ya, selamat siang Yuda.
Rapat kerja antara Komisi Hukum DPR dengan Kejaksaan Agung saat ini masih diskors.
Dan akan dilanjutkan kembali pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Memang agenda rapat kerja hari ini membahas.
Sejumlah isu krusial ataupun isu strategis, di antaranya yang pertama.
Tadi Jaksa Agung Muhammad Prasetyo membeberkan soal pola koordinasi antar penegak hukum.
Yaitu antara Kejaksaan Agung, kemudian TNI, Polri, dan juga KPK.
Kemudian tadi Jaksa Agung juga menegaskan kembali komitmen bahwa berdasarkan himbauan.
Dari Menko Polhukam Wiranto bahwa sebaiknya semua penegak hukum ini menunda.
Untuk memproses ataupun melanjutkan proses hukum terhadap calon kepala daerah.
Selama pelaksanaan Pilkada serentak 2018.
Dan tadi Jaksa Agung Muhammad Prasetyo kembali menegaskan bahwa Kejaksaan dan juga Polri.
Sama-sama bersinergi untuk menunda proses hukum terhadap calon-calon kepala daerah.
Sampai nanti proses pilkada serentak menuju ke penghitungan suara.
Dan juga penetapan calon pemenang pada Pilkada serentak 2018 ini selesai.
Sehingga iklim demokrasi ataupun proses demokrasi yang berlangsung ini tidak akan terganggu.
Dan tidak akan ditunggangi oleh calon-calon kepala daerah lain.
Ataupun partai-partai politik yang menilai ataupun yang melihat adanya.
Kelemahan kasus kasus tertentu yang menimpa calon calon kepala daerah.
Yang berpotensi tersangkut di KPK.
Kemudian tadi ada juga yang menarik pertanyaan dari salah satu anggota Komisi Hukum.
Dari fraksi Golkar yakni Adies Kadir mempertanyakan kepada Jaksa Agung Muhammad Prasetyo.
Ada informasi bahwa 7 narapidana narkotika saat ini sudah dipindahkan ke Lapas Nusa Kambangan.
Apakah benar akan segera dilakukan eksekusi terhadap 7 narapidana narkotika tersebut?
Narapidana narkotika tersebut.
Tadi salah satu anggota Komisi Hukum yakni Adies Kadir mempertanyakan kepada Jaksa Agung.
Namun Jaksa Agung belum memberikan jawaban karena memang ini masih proses sesi pertanyaan.
Kemudian setelah skors nanti baru akan dijawab satu persatu pertanyaan dari anggota Komisi Hukum oleh Jaksa Agung Yuda.
Ya, Rifana, apa kira-kira nanti rekomendasi yang akan diberikan terkait dengan pertemuan hari ini?
Terutama dengan masalah pilkada dan beberapa kasus yang melibatkan para calon kepala daerah yang.
Terjerat kasus OTT ataupun kasus korupsi seperti itu?
Ya Yuda, kalau mengacu ke Undang-Undang Pilkada memang tidak bisa dilakukan pencegahan.
Ataupun pergantian terhadap calon kepala daerah yang sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Karena memang di undang undang pilkada ini tidak mengatur hal tersebut.
Maka dari itu Kejaksaan Agung dan juga Polri sepakat untuk menunda proses hukum terhadap kasus-kasus yang berpotensi.
Untuk menyeret calon-calon kepala daerah. Dan selain itu tadi Kejaksaan Agung juga sudah
Membentuk Satgas Anti Politik Uang untuk mencegah adanya peredaran politik uang di daerah-daerah.
Yang memang berpotensi untuk tinggi politik uangnya seperti kemudian di Provinsi Jawa Barat.
Kemudian Jawa Timur dan juga Sumatera Utara serta Papua ini yang memang nanti akan lebih diintensifkan lagi.
Oleh pihak dari Kejaksaan Agung, Yuda.